Tahun politik ini yang katanya semakin keras, ada baiknya kita mendengar sebuah cerita.
Sebuah anekdot tentang politisi dan nasihat Confucius.
Begini, suatu hari ada dua orang politisi bertemu.
Politisi A berkata, kemarin saya bermimpi bertemu Tuhan.
Tuhan berkata pada saya bahwa sayalah yang akan terpilih jadi pemimpin.
Politisi B tersenyum. Kemarin saya juga bermimpi bertemu Tuhan.
Dan Tuhan berkata pada saya bahwa apa yang kamu katakan adalah bohong.
Ya, sulit memang percaya.
Kita percaya dengan omongan politisi.
Karena sering kali politisi pun tak percaya dengan omongan mereka sendiri.
Ingat, Anda boleh percaya dengan omongan politisi.
Asalkan Anda siap untuk kecewa sendiri.
Ini untuk ini oknum politisi ya, bukan semua politisi.
Ingatlah, bila politisi membuat masalah,
Maka ia akan menutupinya, Mas.
Akan menutupi masalah itu dengan masalah baru.
Agar masalah lama tertutupi.
Bagi politisi, masalah itu bukan masalah.
Selama masalah itu menguntungkan karir politiknya.
Ada orang bijak mengatakan,
Banyak politisi ingin mengubah dunia menjadi lebih baik.
Sayangnya, tak ada satupun politisi yang ingin mengubah dirinya.
Menjadi lebih baik.
Ya, begitulah hari-hari ini kita harus bersabar.
Menghadapi dunia politik yang penuh intrik, penuh hoax.
Seperti hari-hari ini.
Tapi di tengah situasi seperti itu,
Ada satu ungkapan, pepatah yang sangat bijak.
Yang dari hari Imlek ini mungkin harus kita ingat.
Ungkapan dari Confucius.
Lebih baik menyalakan lilin.
Daripada mengutuk kegelapan. Saya Agus Nur, selamat Hari Imlek.
Gong Xi Fa Cai.
saya agus nur selamat hari imlek wong sifat zahid